Penambangan pasir yang dilakukan PT Boskalis Indonesia di perairan Kepulauan Sangkarang, Makassar, Sulawesi Selatan sejak Juni lalu.
Terus memicu konflik dengan nelayan di sekitar area penambangan.
Beberapa kali nelayan menghadang kapal pengeruk pasir yang mengambil material untuk menguruk dermaga Makassar Newport milik Pelindo 4 itu.
Adapun Koalisi Selamatkan Laut Indonesia yang terdiri atas LSM seperti Walhi, Jaringan Advokasi Tambang,
Dan Koalisi Rakyat untuk Keadilan Perikanan menduga ada keterkaitan keluarga Gubernur Sulawesi Selatan, Nurdin Abdullah,
Melalui putranya dengan sejumlah perusahaan yang terlibat dalam konsesi penambangan pasir tersebut.
Dari 12 perusahaan pemegang izin tambang, dua di antaranya yaitu PT Benteng Laut Indonesia dan PT Nugraha Indonesia Timur.
Disebut dihubungkan oleh putra Gubernur Sulawesi Selatan, Fathul Fauzi Nurdin.
Kedua perusahaan itu juga diduga merupakan bagian dari tim sukses pasangan Nurdin Abdullah.
Sudirman Sulaiman yang memenangkan Pilkada 2018.
Apa yang koalisi sudah temukan, pertama ada dugaan konflik kepentingan karena ada relasi, ada koneksi.
Ada bukti-bukti yang memberikan kesimpulan ada hubungan antara pelaku bisnis pertambangan.
Dengan keluarga atau dinasti politik atau lingkaran politik Gubernur Nurdin Abdullah di Sulawesi Selatan.
Itu ditunjukkan dan diperlihatkan bagaimana anak dari gubernur itu menjadi penghubung.
Antara si pemilik bisnis ini dengan gubernur, bahkan juga masuk dalam struktur pemenangan tim lebah Gubernur Nurdin Sudirman.

Nurdin Abdullah pun membantah tudingan tersebut dan berjanji akan mencabut izin penambangan jika ditemukan adanya pelanggaran hukum.
Terkait dengan siapa yang melakukan penambangan, sama sekali saya tidak tahu.
Kami hanya, ya PTSP memberikan izin bagi yang mengusulkan.
Sekali kami tidak ada perusahaan tambang.
Ya, termasuk anak saya, keluarga saya nggak ada.
Dan kita tidak tahu siapa yang melakukan penambangan.
Nah, kalau mau ngecek, ya tentu cek kepada yang punya perusahaan.
Apakah kita ada di dalam atau tidak.
Selain itu, aksi protes dari warga pulau terus berlangsung sejak akhir Juli lalu.
Yang meminta gubernur menghentikan penambangan pasir di area tangkap nelayan.
Karena menyebabkan anjloknya.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.